Dua putra Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Mendatangi Istana Merdeka Jakarta di Hari Raya Idul Fitri.
Kedatangan AHY dan Ibas beserta istri untuk bersilaturahmi sekaligus mengucapkan terima kasih.
Atas kontribusi Jokowi saat pemakaman Ani Yudhoyono.
Selain bertemu Jokowi, mereka juga mengunjungi Megawati dan B.J. Habibie di kediamannya.

Menegaskan tidak ada unsur politik apa pun yang dibahas dalam silaturahmi di hari raya ini. Selain menjalin tali silaturahmi, AHY bersama keluarga juga mengucapkan terima kasih secara langsung kepada Presiden Jokowi yang telah memimpin upacara pemakaman Ani Yudhoyono.
Datang ke istana untuk melakukan silaturahim dengan Bapak Presiden Jokowi, Ibu Iriana, dan putra beliau, tadi ada Mas Kaesang.
Dan tentunya ini merupakan tradisi.
Yang juga kami lakukan tahun lalu, kami datang ke Bogor, Istana Bogor, 2 tahun sebelumnya kami datang ke sini juga.
Dan tahun ini walaupun sedikit terlambat karena tadi harus ziarah dulu, tetapi saya berterima kasih Bapak Presiden dan Ibu Negara menerima kami dengan sangat baik.
Dengan suasananya yang sangat kekeluargaan, saya tahu beliau persiapan berangkat menuju Solo.
Setelah bersilaturahmi dengan Presiden Joko Widodo,
Agus Harimurti Yudhoyono dan Edi Baskoro Yudhoyono juga menghadiri acara silaturahmi Lebaran di kediaman pribadi Presiden RI kelima.
Megawati Soekarno Putri, Rabu siang.
Ahy dan Ibas tiba di kediaman Megawati di Jalan Teuku Umar, Menteng, Jakarta Pusat bersama pasangan masing-masing.
AHY dan keluarga berada di kediaman Megawati selama kurang lebih 30 menit.
Momen akrab AHY dan Ibas bersama keluarga Megawati Soekarno Putri pun diabadikan Puan Maharani.
Terkait kehadiran AHY dan Ibas dalam acara silaturahmi Lebaran di kediaman Megawati.
Mantan Sekjen PDIP Pramono Anung menilai pertemuan ini untuk mempererat silaturahmi memanfaatkan momen Lebaran.
Ya itu tadi, bahwa ini semua kan silaturahmi, kalau silaturahmi membuka komunikasi, kalau komunikasi mempermudah untuk saling mengerti.
Dan saya yakinlah apa yang menjadi ketegangan pada saat pemilu kemarin sekarang ini sudah hampir nggak.
Usai menemui Megawati, rombongan bersilaturahmi dengan Presiden ketiga Bacharuddin Jusuf Habibie di kediamannya di Kuningan, Jakarta Selatan.
Usai berbincang-bincang, AHY, Ibas, Anissa Pohan, serta Alia Rajasa diajak berkeliling kediaman Habibie.
Selain melihat beberapa lukisan, Habibie juga menunjukkan koleksi miniatur pesawat miliknya.
Anak dan menantu SBY mengakhiri kunjungannya di perpustakaan pribadi milik Habibie.